Pertunjukan dancing fountain atau air mancur menari di sekitar Danau Archipelago.
Menjadi salah satu wajah baru Taman Mini Indonesia Indah. Atraksi air mancur ini.
Memadukan teknologi water screen, musik, dan permainan lampu. Jumat malam, Presiden Joko
Widodo meresmikan hasil revitalisasi TMII Cipayung, Jakarta Timur. Dari total luas
Berupa bangunan seperti anjungan daerah sebagai wisata edukasi dan wahana permainan.
Dan masyarakat sekarang bisa mengunjungi dan menikmati wajah baru Taman Mini Indonesia Indah.
Yang tertata rapi, lebih hijau.
Indah dan lebih nyaman.
Wajah baru TMII ini disambut antusias warga. Mereka berharap dengan wajah
Barunya ini, TMII akan menjadi lebih baik. Ya.
Ya bagus sih buat kalangan kayak kita gitu. Mau lihat wajah baru Taman Mini. Bu, harapannya apa Bu buat Taman Mini?
Ya, semoga ke depannya lebih bagus lagi sih. Udah itu aja.
Revitalisasi Taman Mini Indonesia Indah dilakukan sejak Januari 2022. Biaya revitalisasi menggunakan
Anggaran sebesar 1,7 triliun rupiah ditambah anggaran dari PT Injourney BUMN sebesar 200 miliar rupiah. Tim.
Liputan.